Yang pertama, yang dimaksud vaksin COVID-19 yang kita bahas untuk penetapan kesesuaian syariahnya ini adalah
Dengan nama produk yang didaftarkan sebanyak 3 nama, yaitu yang pertama CoronaVac, jadi Corona VAC. Kemudian yang kedua vaksin COVID-19.
Dan yang ketiga, Fact2Bio. Jadi Fact angka 2 Bio.
Jadi ketiga nama.
Ini yang didaftarkan untuk satu produk dari produsen Sinovac Life Science Co. Ltd China.
Artinya yang kita bahas hari ini adalah mengenai produk vaksin COVID-19 dari produsen Sinovac ini, bukan yang lain.
Nah, tadi pembahasan diawali dengan paparan hasil audit dari tim auditor.
Yang kemudian dilanjutkan dengan diskusi dan juga pendalaman mengenai aspek syar'inya.
Bapak Ibu yang kami hormati, yang pertama yang menjadi concern di dalam pembahasan fatwa tadi.
Aspek halal dan thayyib merupakan satu kesatuan tak terpisahkan di dalam pembahasan dan penetapan fatwa tentang vaksin.
Termasuk vaksin COVID-19 yang diproduksi oleh Sinovac Life Science Cina ini.
Pada hari ini, melalui sidang Komisi Fatwa, rapat membahas dan mendalami aspek kehalalan dan juga kesucian.
Baik bahan maupun proses produksinya.
Sementara aspek ketoyibannya.
Yang terkait safety atau keamanan.
Quality atau kualitas.
Kemudian aspek efikasi.
Itu menjadi domain Badan POM.
Tetapi ini satu kesatuan tak terpisahkan di dalam pembahasan dan juga penetapan fatwa di Majelis Ulama Indonesia.
Keamanan produk vaksin.
Akan sangat menentukan mengenai hukum boleh atau tidaknya penggunaan vaksin.
Nah, ini prinsip dasarnya.
Kemudian yang terkait dengan aspek kehalalan.
Setelah dilakukan diskusi yang cukup panjang dari hasil penjelasan dari tim auditor.
Bahwa vaksin COVID-19 yang diproduksi oleh Sinovac Life Science Co. Ltd China.
Yang diajukan proses sertifikasinya oleh PT Bio Farma.
Hukumnya suci dan halal.
Ini yang terkait dengan aspek kehalalannya.
Mengenai kebolehan penggunaannya.
Ini sangat terkait dengan keputusan mengenai aspek keamanan dari Badan POM.
Fatwa Majelis Ulama Indonesia terkait dengan produk vaksin.
Akan menunggu hasil final dari Badan POM mengenai aspek ketoyibannya.
Jadi fatwa utuhnya akan disampaikan setelah Badan POM menyampaikan mengenai aspek keamanan.
Apakah itu aman atau tidak?
Maka fatwa akan melihat aspek ketoyiban tersebut.
Saya kira itu, terima kasih.
Dan ini bisa menjadi informasi yang bisa menenangkan masyarakat.
Khususnya masyarakat muslim.
Yang menunggu mengenai aspek kehalalan dan kesucian.
Kurang lebihnya mohon maaf.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau dianggap cukup, alhamdulillah.